Barang-barang yang ibu beli ini buat stok di panti. Jadi kalau kalian mau tinggal di
Bunda aku masih hidup, aku pengen cari Bunda. Sayang, walaupun kamu nanti tinggal di panti, kamu.
Masih boleh kok cari Bunda. Malah insya Allah nanti Ibu juga akan bantuin buat cari Bunda. Iya, Bu. Makasih.
Ya udah kalau gitu.
Tapi kalaupun aku ketemu sekarang.
Aku belum bisa menemukan Bening.
aku harus cari benih sampai ketemu
Jelas-jelas tadi aku ngeliat Naya.
Gak mungkin aku sampai salah ngeliat Naya dua kali.
Tapi dia kenapa bisa ada di Jakarta ya?
Dan dia juga bisa sama Pak Raka lagi.
Dia ninggalin ibu sendirian di kampung.
Aku harus cari tahu.
Tolong kamu cari tahu soal Bu Winnie dan juga anaknya, Naya.
Nanti saya kirim alamatnya.
Mereka punya utang sama saya dan mereka belum bayar.
Ya, saya tunggu kabarnya ya.
Aku bantuin bawain belanjaannya ya.
Nggak usah ya.
Saya boleh bantuin angkat telurnya nggak sama belanjaan Ibu?
Gak usah, sayang.
Saya bisa sendiri kok.
Iya, aku lapar, Bening.
Aku juga lapar banget.
Tapi kita nggak punya uang buat beli makanan.
Kita coba cari orang lain yuk.
Kita bantuin. Ayo. Bu, kita bantuin angkat barang ini ya, Bu.
Boleh ya? Saya sama temen.

Kita lapar banget.
Ini buat kalian.
Iya.
Makasih ya, Bu.
Makasih banyak ya, Bu.
Sama-sama, Ibu juga terima kasih.
Mama kalian itu siapa?
Aku Bening. Aku Aura.
Nak Bening, Nak Aura, terima kasih ya.
Emangnya orang tua kalian ke mana?
Kalau aku emang anak jalanan.
Gak punya tempat tinggal.
Terus bundanya baru meninggal.
Aku masih hidup kok.
Itu cuma kepisah kok, Bu.
Ibu punya panti asuhan.
Semua barang yang Ibu beli ini.
Buat stok di panti.
Jadi kalau kalian mau tinggal di panti,
Nggak mau tinggal di panti.
Bunda aku masih hidup.
Aku pengen cari Bunda.
Walaupun kamu nanti tinggal di panti.
Kamu masih boleh kok cari Bunda.
Malah insya Allah nanti ibu juga akan bantuin buat cari Bunda.
Ya udah kalau gitu.
Ini alamat pantinya.
Gak jauh kok dari sini, sayang.
Kalau Bening sama Aura mau ke sana.
Makasih ya.
Pamit dulu ya, Nak.
Kamu gak mau kita tinggal di panti.
Padahal di sana kan enak.
Kita punya tempat tinggal.
Saya baru ketemu sama.
Kamu jangan mengada-ngada ya.
Jangan-jangan kamu mau culik anak saya ya?
Saya nggak ada maksud mau culik anak ibu.
Wah, kenapa sih kok belum ada kabar juga?
Aku chat gak dibales-bales.
Masa cari tahu kabar Naya aja kok lama banget.
Mas, Mas, tunggu, Mas.
Aku mau nanya soal Pak Raka.
Pak Raka itu belum menikah kan ya?
ya udah punya pacar
Atau mungkin dia lagi deket sama siapa gitu?
Udah punya pacar?
Kamu kenapa sih nanya tentang bos aku?
Ya, enggak apa-apa.
Aku tuh rencananya mau ngenalin Pak Raka sama teman aku.
Iya, tapi tumben banget loh.
Kenapa kamu mau ngurusin tentang kayak gini?